Wajahnya damai sekali.
Dia bagaikan malaikat kecil.
Malaikat kecil dalam keluarga kita. Kava. Aku tuh sayang sama Kava. Jadi wajar dong kalau aku datang.
Dan maksud aku datang ke sini, aku pengen tahu Kava tuh nangis kenapa. Dan aku juga tadi lihat Kamila tuh udah gendong dia. Emangnya dia udah boleh keluar dari inkubator? Iya, dia udah boleh keluar dari inkubator. Makanya dari tadi dia nangis aja.
Dan ternyata itu karena dia udah nggak betah dalam inkubator.
Dan dokter juga memperbolehkan Kava keluar dari inkubator kok.
Makanya Kamila udah boleh gendong dia.
Jadi Kava udah boleh keluar dari inkubator?
Artinya aku bisa gendong dia dong.
Tenang aja, Ibu Kamila.
Kava kan belum pernah merasakan air susu ibunya.
Oh, Alva mau disusui, sayang.
Sekarang Kava kan mau nyusu dulu.
Jadi kita semua keluar dulu ya.
Sekarang keluar dulu, yuk.
Ayo kita keluar dulu.
Kava kan lagi mau nyusu.
Iya, biar Fadil yang temenin Kamila.
Kava lagi mau nyusu dulu.
Kalian kan belum nikah.
Keluar dulu yuk. Ayo. Ayo, keluar. Dah, Udah.
Ibu.
Sayang. Iya.
Terima kasih ya Allah.
Akhirnya aku menjadi ibu yang sempurna.
Ngapain dari tadi mondar mandir?
Aduh, Pak, Mama.
Mama kepengen cepet-cepet bisa gendong Kava.
Tadi Mama yang suruh kita keluar.
Sekarang Mama yang nggak sabar.
Ya, Ana namanya juga cucu pertama ya, Pak ya.
Udah deh, lebih baik kamu pulang aja.
Nanti ke sini lagi.
Mau ke mana kamu?
Bentar, Pak, bentar.
Aku tuh tanggung udah nyampe sini.
Dan aku nggak mau pulang tanpa hasil.
Udah aku mau masuk.
Aduh, ya ampun.
Ini Edo lagi mau main ke sini.
Bener Kava udah pada inkubator.
Gue mau lihat dong.
Gue udah nyangka.
Lo ke sini pasti untuk melihat Kava.
Karena nggak mungkin kalau lo cuma main-main aja.
yaudah kalau gitu gue pengen liat ya
Tapi jangan sekarang.
Dil, gue pengen lihat keadaannya.
Masa nggak boleh sih?
Keadaannya baik-baik aja.
Enggak, gue pengen lihat, Dil.
Dengar ya, Do.
Gue emang izinin lu untuk ketemu sama Kava.
Tapi bukan berarti lo bisa ketemu sama Kava kapan aja.
Semuanya harus dengan seizin gue.
Jadi kalau gue bilang enggak,
Hari ini keluarga gue lagi bersuka cita menyambut Kava.
Jadi jangan lo rusak kebahagiaan keluarga gue.
Dengan kedatangan lo yang maksa ini.
Gue gak akan maksa hari ini.
Tapi besok gue akan datang lagi.
Kalau gitu gue balik dulu.
Ke kantor kamu sekarang.
Ada apa ya?
Kok Haris panggil aku tiba-tiba ke kantornya ya?
Kamu nyuruh aku datang.
Kamu mau minta aku temenin kamu ke dokter?
Aku ini sebenarnya lagi bingung, Ras.
Sebentar lagi kan.
Kamila dan Fadil akan menikah.
Aku bingung harus kasih kado apa buat mereka.
Makanya aku minta kamu untuk datang.
Untuk minta pendapat sama kamu.
Kalau aku memberikan paket bulan madu gratis ke Eropa buat mereka.
Ini bagus sekali, Riz.
Dan selain itu,
Aku juga ingin memberikan ini.
Kamu pasti sedang berusaha memilih hadiah yang cocok buat mereka.
Dan pilihan kamu selalu tepat seperti sekarang ini.
Kamila sama Fadil pasti senang banget menerimanya, Riz.
Gendong deh. Papa juga.
Nanti semuanya kebagian gendong kok. Tapi ntar.
Setelah Kava bangun. Iya, nanti kalau Kava udah bangun, semuanya pasti kebagian gendong kok. Benar ya, Mila ya? Benar.
Tante. Ini udah mau waktunya zuhur nih. Gimana kalau kita sholat berjamaah aja? Sekalian.
Mensyukuri bahwa Kava sudah keluar dari inkubator dalam keadaan sehat walafiat.
Seperti yang kita semua harapkan. Gimana? Ya. Oke. Edo?
Susu kaleng, Ma. Susu kaleng? Buat siapa? Buat kamu? Kok belinya banyak begitu sih? Yang ada aja belum habis.
Do. Nah, ini bukan buat Edo, tapi buat Eka.
Apa, Dok? Buat Eka. Memangnya bayi yang dalam inkubator itu bisa minum susu sembarangan?
Ini tuh bukan susu sembarangan, Ma. Ini susu dengan nilai gizi yang tinggi untuk bayi.
3 bulan. Dan kata mbak yang jual ya, Mbak, untuk ibu-ibu yang baru ngelahirin paling
Bagus pakai susu ini, mah. Kamu tuh kemakan promosi.
Ma, Edo tuh nggak akan makan promosi. Di situ juga tadi ada ahli gizinya. Dan Edo tuh juga
Konsultasi sama dia dan dia bilang untuk bayinya keluar dari inkubator paling.
Bagus tuh pakai susu ini, mah, karena nilai gizinya sangat hebat. Kamu tuh sok tahu ya.
Tapi tunggu, tunggu. Tadi kamu bilang susu itu bagus untuk bayi yang baru keluar dari
Inkubator. Memangnya bayinya si Kamila itu
Udah keluar dari inkubator? Ya iyalah, Ma. Eka tuh udah keluar dari inkubator. Anak Edo udah keluar dari inkubator. Artinya apa, Ma? Edo udah bisa gendong dia.
Pasti dong, Ma. Eka akan pasti minum susu ini. Sok tahu. Kayak Kamila nggak punya ASI aja. Ma, ini tuh cuma buat jaga-jaga doang.
Siapa tahu asinya Kamila tuh kurang.
Dan Edo nggak mau, Ma, kalau Eka tuh kelaparan karena kurang puas dengan asinya Kamila.
Cukup, Edo, cukup!
Mama, Mama.
Ini buat.
Mama bilang.

Ma, jangan dibuang kenapa sih?
Ma, ini tuh persiapan terbaik yang pernah Edo lakuin sebagai ayah kandungnya Eka, Ma.
Jadi jangan dibuang.
Ampun, Edo, Mama ampun sama kamu.
Kamu tuh masih aja berhalusinasi.
Ngapain sih anak orang kamu ngaku-ngaku sebagai anak sendiri?
Edo, kalau Fadil sampai tahu kamu tuh ditonjok.
Edo, kamu inget dong sama Indi.
Kamu itu udah bertunangan.
Ngapain lagi kamu ingat-ingat anaknya Kamila?
Dan bayi itu namanya Kafa.
Edo, Mama minta kamu hargain sedikit perasaannya Indi.
Kamu itu nyakitin Indi terus.
Mama ini perempuan, Edo.
Jadi Mama ngerti perasaan Indi kalau dia mengalami semua ini.
Jadi tolong, Edo.
Kamu tuh jangan bikin Mama senewan.
Kalau kamu begini terus, Mama bisa mati, Edo.
Pokoknya ini nggak boleh dibuang.
Ini tuh buat Eka.
Biar Eka bisa cepat besar tuh bisa main perang-perangan deh.
Wajahnya damai sekali.
Dia bagaikan malaikat kecil.
Malaikat kecil dalam keluarga kita.
Kava, Oma pengen gendong Kava.
Kapan ya Oma bisa gendong Kava?
Nanti ya Oma, kalau Kavanya udah bangun.
Nanti kalau Kava udah bangun, Kava pasti nggak mau lepas deh dari gendongannya Oma.
Oma juga harus berhenti nangis.
Mama menangis bahagia, Pak.
Kita ngobrolnya di luar aja ya, Ma.
Kava, Mama keluar dulu ya, sayang.
iya opa juga
Sekarang kan Kava sudah keluar dari inkubator.
Jadi tidak ada yang perlu diragukan lagi.
Nah, Mama sudah menetapkan tanggal pernikahan kalian, yaitu tanggal 30 Mei.
Sama seperti waktu Papa dan Mama menikah dulu.
Nah, nanti kalian foto prewedding lagi ya.
Bikin foto yang lebih spesial dan lebih bagus.
Kalau menurut Mama, lebih baik kalian fotonya besok.
Nggak usah ditunda-tunda lagi.
Tapi kalau besok Kamila nggak bisa.
Soalnya kan besok 100 hariannya Mama.
Mila, Tante malah sampai nggak tahu.
Tante kurang perhatian.
Gak apa-apa kok, Tante.
Ya udah, Ma.
Gimana untuk menebus kesalahan Mama?
Besok kita sama-sama Kamila ke makamnya Bu Farah.
Iya, Pak, Mama setuju sekali.
Besok kita semua ke makamnya Ibu Farah, ya.
Mama di atas sana pasti akan senang banget deh.
Kalau Om dan Tante bisa ikutan.
Dan Mama juga pasti senang kalau Mama tahu Tante Ambar itu sekarang sangat menyayangi Mila.
Nah, kan kamu sudah nggak punya siapa-siapa lagi, Mila.
Jadi gimana kalau kita pakai wali hakim saja atau Mila mau menunjuk seseorang?
Bu, Bu, ada telepon.
Oh, dari siapa?
Dari Pesona Catering, Bu.
Oh iya, Mama harus pesan catering.
Ya udah sebentar, sebentar ya.
Papa, bantuin Mama yuk beli makan.
Sebentar ya.
Kak Fadil, sebenarnya sampai detik ini Kamila masih mengharapkan kalau yang menjadi wali nikah Mila itu adalah Pak Haris.
Papa kandung Mila sendiri.
Tapi gimana ya, Kak?
Pasti Tante Ambar akan langsung menolak kalau tahu Papa Mila itu adalah Pak Haris.
Mila nggak mau merusak kebahagiaan ini.
Sekarang kamu pasti ada dalam dilema yang sangat besar.
aku tahu tante ambar